Rombongan Pangdam 17 Cendrawasih Maijen TNI Herman Asaribab.
Senin pagi langsung menuju lokasi ditemukannya pesawat heli Mi-7.
Di daerah Pegunungan Mandala, Distrik Oksop, Pegunungan Bintang, Papua.
Cuaca yang sangat baik membuat rombongan Pangdam dapat melihat.
Secara langsung lokasi jatuhnya pesawat heli milik TNI AD itu.
Mengingat cuaca yang sering berubah, proses evakuasi akan berlangsung pada 11 Februari.
Tadi cuacanya sangat bagus, tapi berubah-ubah, 2-3 jam sudah close.
Jadi nanti besok akan digunakan heli untuk melihat lagi.
Sehingga proses pelaksanaan evakuasi segera dilaksanakan.
Sebelumnya heli Mi-17 penerbat Noreq HA5138 dinyatakan hilang sejak 28 Juni 2019 lalu.
Heli dinyatakan lost contact ketika terbang dari Oksibil menuju Jayapura.
Sesaat setelah melaksanakan dropping logistik bagi pos TNI di Kabupaten Pegunungan Bintang.
Heli itu mengangkut 7 orang kru penerbat dan 5 orang prajurit Satgas Yonif 725 WRG.
Dari pengamatan udara terhadap puing-puing pesawat,
Kuat dugaan bahwa heli menabrak dinding tebing saat cuaca berkabut tebal.